Nilai tukar rupiah masih menguat di posisi Rp14.939 per dolar Amerika pada perdagangan pasar spot pagi ini.
Pada perdagangan Jumat kemarin, rupiah ditutup menguat di kisaran 14.939 dari sebelumnya berada di level 15.000 terhadap dolar Amerika.
Dan bertahan selama 3 pekan berturut-turut.
Penguatan rupiah ini dipengaruhi faktor eksternal, di antaranya membaiknya perundingan perang dagang antara Amerika Serikat dengan Tiongkok yang membawa dampak terhadap negara berkembang.
Selain itu, data perekonomian Amerika tidak lagi menunjukkan pertumbuhan yang pesat, sehingga tekanan terhadap mata uang negara lain mulai berkurang.
Namun analis CSA Research Institute Reza Priyambada mengungkapkan ada sentimen yang perlu diwaspadai karena bisa menekan penguatan rupiah.
Yaitu rilis data non-farm payroll Amerika Serikat atau.
UNFP mengenai penciptaan lapangan kerja dan upah.
Lalu bagaimana posisi rupiah hingga perdagangan pukul 15 waktu Indonesia Barat di pasar luar negeri atau offshore?
Rupiah saat ini diperdagangkan di posisi Rp14.986 per dolar Amerika.
Sementara itu nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat bergerak naik pada perdagangan Senin ini.
Berdasarkan kurs tengah Bank Indonesia, rupiah menguat 117 poin menjadi Rp14.972 per dolar.
Dan kita lihat kurs rupiah di perdagangan antar bank.
Di Bank BUMN, harga jual bank untuk dolar Amerika paling tinggi di BRI di level 15.000.
sementara di btn beratnya di lima belas lima puluh dua

48, lalu di Bank Mandiri di angka 15.040 per dolar Amerika.
Dan harga jual dolar Amerika di Bank BNI paling rendah di antara bank BUMN lain, yakni di level Rp15.030.
Untuk bank swasta, rate rupiah per 1 dolar di angka 15.128 di Bank Danamon.
bank mega lima belas empat puluh
Dan OCBC NISP.